Dengan didampingi oleh tim kuasa hukumnya, keluarga Hasya Atala Syahputra mendatangi Ombudsman Republik Indonesia Kuningan,
Jakarta Selatan. Kedatangan keluarga korban sendiri untuk melaporkan Polres Metro Jakarta Selatan dan pihak yang mengeluarkan hasil visum milik korban.
Karena dianggap telah terjadi kesalahan administrasi. Korban sebelumnya ditetapkan sebagai tersangka dan kasusnya.
Telah dihentikan oleh penyidik Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya karena dianggap korban tewas karena kelalaian.
Sendiri. Kuasa hukum keluarga mengatakan.
Proses penyelidikan dan penyidikan yang dilakukan oleh kepolisian.
Tidak sesuai dengan peraturan yang berlaku. Bahwa menurut kami yang krusial adalah bahwa dari fakta dokumen-dokumen dari kepolisian yang diterbitkan oleh Polres Jakarta Selatan, proses penyelidikan dan penyidikan yang dilakukan oleh kepolisian ini tidak dilakukan dengan sesuai prosedur dan ketentuan yang berlaku.
Namun justru hal tersebut hingga kini belum dicari oleh pihak kepolisian.
Melalui pemeriksaan secara internal.
Untuk dapat dipertanggungjawabkan secara transparan.
Dan penuh akuntabilitas kepada masyarakat Indonesia.
Terkait adanya tim pencari fakta yang dibuat oleh Polda Metro Jaya.
Pihaknya menyatakan bahwa hal tersebut tidak tepat.
Karena fakta yang digunakan adalah versi kepolisian yang tertuang.
Dalam surat perintah penyelidikan dan penyidikan.
Yang saat ini kasus tersebut telah dihentikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.